Dulu saya sempat meragukan kamu.
Tapi akhirnya saya percaya kamu akan berkhianat sama saya.
Jadi tolong jaga kepercayaan saya sama kamu ya.
Kalau sampai ternyata kamu memihak pada orang yang sudah meneror keluarga saya.
Saya tidak akan pernah memaafkan kamu.
Maafkan aku karena tetap pergi, Mas.
Agar kita tidak saling menyakiti.
Di dalam hati ini.
Cinta ini tidak pernah mati.
Berhati-hatilah dengan Om Irfan.
Jangan terlalu percaya.
Kenapa Mas Al tiba-tiba nyuruh aku waspada sama Om Irfan?
Apa Mas Al udah tahu aku tinggal sama Om Irfan?
Tapi Om Irfan emang bikin aku curiga juga sih.
Aku sangat meragukan kata-katanya.
Memang menyimpan dendam yang begitu besar kepada kami semua sejak dulu.
Saya sudah menjawab semua pertanyaan Ibu.
Kalau begitu saya permisi.
Pamit dulu ya, Bu.
Nanti dulu, Pak.
Saya minta Pak Sanusi tetap stay dulu.
Karena masih ada satu pertanyaan yang ingin saya tanyakan kepada Pak Sanusi.
Bukannya ibu udah.
Suruh Dennis untuk menyelidiki.
Mungkin harusnya ibu.
Soal keluarga Jessica.
Jessica sekretaris suami saya.
Apa ada hal lain yang Pak Sanusi ketahui dan belum diceritakan kepada saya, Pak? Gua gak dapet.
Riza juga curiga sama Om Irfan. Kalau emang benar Jessica anak dari Om Irfan, apa gue tanya
Katanya HP kamu ketinggalan taksi online.
Ya, Mas Al yang nemuin.
Karena tadi ketemu Mas langsung balikin ke aku.
Sebentar ya, Om.
Kamu kan lagi di rumah Om Irfan.
Bisa nggak kamu cek, Nin?
Apa benar Jessica sekretaris papa saya adalah anak Om Irfan sepupu kamu?
Karena gue gak ngasih ruang buat dia.
Aduh, terus gimana caranya gue minta bantuan sama Andin buat selidikin ya?

Nanti.
nih sekarang ka
Lain.
Siapa nih? Nih.
Ya udah om, aku harus balik.
dan selamat perjalanan lagi
Kalau saya mau melanjutkan dendam ini.
Harus saya pastikan Andin ada di pihak saya.
Sekarang Keisha udah lahir.
Ini saatnya aku untuk menceraikan Elsa.
Kalau ngomong tuh kamu pikir dulu, no.
Elsa baru aja melahirkan anak kamu.
Kalau soal Keisha.
Aku pasti akan merawatnya, Pak.
Aku akan bertanggung jawab full terhadap Keisha.
Dan selama Elsa di penjara.
Aku akan tetap bawa Keisha.
Aku akan coba seadilnya.
Untuk bagi perhatian buat Keisha juga.
Tapi kalau soal mempertahankan rumah tangga aku.
Rasanya sangat susah, Pak.
Sudah tidak ada lagi cinta.
Di antara kita.
Apa yang sudah dilakukan Elsa?
Benar-benar merusak kepercayaan aku, Pak.
Walaupun aku udah berusaha mencoba sebelumnya.
aku akan tetap mencoba

Rasanya mustahil, Pak.
Jangan membuat keputusan.
Dalam keadaan emosi.
Minta petunjuk Allah.
Jangan gegabah seperti kamu mau menceraikan Andin dulu. Ya.
Ambil pelajaran dari kejadian dulu itu.
Pak Sanusi, gimana, Pak?
Saya memang.
Waktu itu Pak Sanusi pernah cerita.
Ke saya dan Al. Tapi mungkin.
Ada hal lain.
Yang dulu Bapak tahu dan belum.
Diceritakan kepada saya. Sekali lagi.
Tolong ceritakan ke saya, Pak.
Jadi gimana, Pak?
Dari beberapa kandidat sekretaris baru yang masuk,
Apa Bapak sudah memilih?
Saya pilih yang ini.
Oke Pak, kalau begitu seperti biasa.
Saya akan selidiki dulu latar belakangnya.
Wartawan langsung percaya sama Jessica.
Hanya itu yang bisa saya ceritakan, Bu.
Karena selama ini saya nggak pernah.
Saya nggak pernah bilang sama ibu soal kecelakaan itu.
Karena saya sudah bersumpah.
Sama Pak Hartawan.
Sudah memegang sumpah saya sampai hari ini.
Bisa mengerti.
Ya, Pak Sanusi.
Terima kasih sekali lagi.
Terima kasih juga.
Pak Sanusi sudah setia sama suami saya selama ini.
Nah, kalau begitu saya.
Baik, sekali lagi terima kasih, Pak Sanusi.
Sudah menjawab pertanyaan saya.
Saya yang mau mencelakakan keluarga.
Saya masih mau kamu bela itu? Jawab saya.
Kamu di pihak saya atau bukan?
Belum pernah Pak Al sampai kayak gitu sama saya.
Pak Al pasti marah banget karena saya nggak mau kasih tahu nama orang tua Bella.
Apa setelah ini saya akan dipecat?
Hai Mas, lagi sibuk nggak?
Nanti pulang kerja kita bisa ketemu kan, Mas?
Aku mau bahas rencana pernikahan kita.
Tapi gak mau gangguin kerjaan kamu loh ya.
Pokoknya selesai kamu kerja aja baru kita ketemu.
Cat, rencana pernikahan kita juga penting buat saya.
Jadi pasti saya luangin waktu.
Setengah jam lagi laporan saya sudah beres.
Jadi kita bisa ketemu.
Di rumah apa di kantor?
Biar saya jemput.
Aku lagi di Mall Puri Plaza, Mas.
Oh ya udah, kita ketemu di sana aja ya.
Kamu pilihin tempatnya.
Ya udah, kita ketemuan di Caribbean Cafe ya.
See you again.
Saya harus selesaikan pekerjaan ini.
Saya harus pisahkan segala urusan ini dan Catherine.
Catherine udah terlalu sabar selama ini.
Dan dia nggak boleh kena imbasnya.

Elsa ya. Udah kamu.
Di sini aja temenin Elsa. Papa yakin mau?
Nantinya Elsa akan kembali lagi hidup di dalam tahanan.
Ini hal benar yang harus kita lakukan, Ma.
Ini yang benar.
Aku juga sakit rasa sama.
Rasanya seperti nganterin putri kecil aku.
Ke dalam tahanan.
Ini emang gak enak.
Tapi ini yang benar.
Aku akan bilang ke mereka.
Kalau Elsa, alhamdulillah selamat.
Dan ada sama kita.
Kita akan antar Elsa ke sana.
Ini jauh lebih baik.
Tempat ini digerebek.
Dan Elsa dibawa paksa.
Aku gak kuat.
Di bawah seperti waktu itu.
Ini yang benar.
Ini yang harus kita lakukan.

Bisa menyelesaikan semua.
Bisa kembali jadi orang yang.
Dan hidupnya diisi dengan.
Kebahagiaan ya, Pak.
Bukan dengan penderitaan.
Dan juga kesedihan.
Nah, harapan papa juga sama.
Sama seperti kamu.
Papa berangkat dulu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Anak mama tadi nyusunya banyak.
Kekenyangan ya?
Ya udah diganti dulu ya.
Eh, Sah, biar mama aja yang gantiin popoknya ya.
Kamu istirahat aja.
Enggak usah, mah. Biar aku aja yang ganti popoknya.
Gampang kok ganti popok doang.
Mama mending istirahat.
Sa, tapi kamu.
Sembab, udah biar mama aja.
Ya, kamu capek bener deh.
Mama tuh gak tega liat kamu, kasihan. Iya, Ma, aku tahu aku capek, Ma. Tapi udah biar aku aja yang ngurusin Keisha. Capek aku bakalan hilang kok. Ya udah. Keisha diganti.
Sama mama ya. Bu Chandra.
Udah biarin aja, biar Elsa.
Yang ngurusin Keisha.
Ketemu. Gimana kalau
Tadi sampai kekenyangan ya?
Sampai pup ya.
Kekenyangan ya sayang ya.
Tadi nyusunya banyak ya.
Untuk membayangkannya aja.
Kalau 2 hari lagi kita bakal berpisah.
Jauh dari kamu.
Sejak ada kamu.
Semangat hidup mama.
Hati mama rasanya hancur.
Membayangkan kalau sebentar lagi kita akan berpisah.
Mungkin ini yang dulu Mbak Andin rasakan ya.
Apakah ini balasan dari Allah buat aku?
Ini inkubator bukan?
Belum tahu kalau Keisha udah sembuh dan gak perlu inkubator lagi.
Gimana pun Ricky udah banyak nolong gue dan Keisha.
Dia juga sayang sama Keisha.
Ricky berhak tahu.

ricky berhak tau
Untung gue masih simpen kunci apartemen Rafael.
Jadi gue bisa ke sini.
Gue yakin rumah gue masih dalam pengawasan polisi.
Halo, Tante Sarah.
Semua baik-baik aja kan? Ada masalah?
Enggak ada masalah kok.
Keisha baik-baik aja kan?
Iya, Keisha baik-baik aja, Rik.
Udah keluar dari rumah sakit.
Keisha udah gak perlu lagi pakai inkubator.
Makasih udah nolongin gue sama Keisha.
makasih udah nolongin gue sama keisha
Lo karena gue rasa ini perlu buat dikasih tahu.

Gue juga seneng kok.
Keisha bisa ketemu lagi sama papanya.
Nino. Sa, Elsa, kenapa Sa? Kok
Kenapa cuma bisa 2 hari?
Nino kasih gue waktu 2 hari buat sama-sama Keisha.
Sebelum gue balik lagi ke lapas.
Tapi sekarang rasanya tuh berat dan sakit banget buat pisah sama Keisha, Rick.
Makanya gue telepon lo sekarang, Rick.
Gue mau bilang makasih buat semuanya.
Makasih udah nolongin gue sama Keisha.
Gue nggak tahu gimana jadinya gue sama Keisha waktu itu kalau nggak ada lo, Rick.
Sa, sekarang lo di mana? Keisha di mana?
Gue sekarang di New Plaza Apartemen, Rick.
Gue sama keluarga gue nginep di sini.
Ini selama 2 hari.
Biar gue bisa sama Keisha dulu.
Nino sekarang lagi ke Jakarta. Nanti kalau gue udah balik ke lapas dia bawa Keisha.
Udah dulu ya teleponnya, Rick. Gue gak mau ketahuan gue telepon.
Sekali lagi makasih.
kalau ilesah kembali ke la paz ini udah pasti buat keisha
Nino udah pasti bawa Keisha.
Itu artinya gue gak bisa lagi ketemu sama Keisha.
kapan kun tizi terang
Tapi gimana caranya?

lu ada tetep nyste
Jessica.
Saya mau tanya.
Jadwal mengajar Ibu Andini.
Oh, besok ada?
Oh iya, ya. Baik, baik, baik.
Terima kasih banyak.
Andin besok ngajar.
Kalau gitu gue coba datengin Andin ke kampus.
Untuk bicara soal Jessica.
Kalau Andin bisa bantu.
Mungkin semua ini bisa segera terungkap.
Ada yang ingin Mama beritahu ke kamu.
Kamu harus tahu.
Pulang sekarang ya. Al.
Aku pulang sekarang ya.
Udah, mama tenang dulu.
Tunggu aku pulang ya.
Selamat sore, Pak.
Ren.
Saya sempat meragukan.
Bukan kamu.
Tapi akhirnya saya percaya kamu akan berkhianat sama saya.
Jadi tolong jaga.
Kepercayaan saya sama kamu ya.
Kalau sampai ternyata.
Ada orang yang sudah meneror keluarga saya.
Saya tidak akan pernah memaafkan kamu.
Kalau memang Bapak.
Udah gak percaya sama saya.
Bapak bisa pecat saya.
Sempat meragukan kamu. Tapi akhirnya saya percaya kamu akan berkhianat sama saya.
Kepercayaan saya sama kamu ya.
Kalau sampai ternyata.
Pada orang yang sudah meneror keluarga saya.
Saya tidak akan pernah memaafkan kamu.
Kalau memang
Udah gak percaya sama saya.
Bapak bisa pecat saya.
Sayang.
Bobonya nyenyak banget.
Sampai susah dibangunin.
Kayak Putri tidur deh.
Aku mau dong berenang sama Tante Jessy.
Mau berenang sama Tante Jessy.
Kalau Rena berenang sama Jesse.
Aku bisa fotoin Jessy diem diem nih.
Boleh ke Benang, tapi ingat.
Jangan di tempat yang dalamnya.
Sekarang ganti baju dulu ya.

Tante mau nyariin kamu.
Aku mau ajak tante berenang.
Tante mau nggak temenin aku berenang?
Jadi gak bisa temenin aku.
Yaudah kalau gitu Tante Jess balik ke kamar ya.
Kamu duluan aja sama mama ke kolam berenang ya.
ketemu di kolam berenang
sampai jumpa lagi